Panas. Selalu, selalu, selalu panas dan hareudang.
Inilah aksi Direktur Utama Perumda Pasar Niaga Kertaraharja Kabupaten Tangerang, Banten.
SM yang menjadi viral di media sosial selama 2 hari terakhir.
Carilah uang sebanyak-banyaknya seolah-olah engkau akan hidup 1000 tahun.
Tapi berbuatlah amal sebanyak-banyaknya seolah engkau akan mati besok pagi.
Dalam video berdurasi 15 detik ini pun tampak Dirut Perumda Pasar.
Memamerkan uang yang bertumpuk di atas meja.
Rabu siang merespon viralnya video ini, Bupati Tangerang Ahmed Zaki Iskandar.
Memerintahkan inspektorat memeriksa SN.
Ia menilai aksi pamer uang di tengah pandemi COVID-19.
Yang membuat masyarakat mengalami kesulitan.
Sangat tidak pantas dilakukan seorang
Pejabat.
Kalau dari laporan dari Pak Dirut, kejadiannya itu di tahun 2020.
Apa pun itu memang satu hal yang tidak etis dilakukan di saat-saat seperti ini. Jadi.
Kita tunggu aja laporan dari inspektorat.
Sementara itu menyangkut sanksi yang akan diberikan kepada Dirut Perumda Pasar Niaga Kerta Raharja.
Ahmad Zaki menyebut masih menunggu hasil pemeriksaan inspektorat.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.